Saya hari ini didampingi oleh segenap pengurus DPP, ada Pak Bambang Soesatyo.
Selaku Wakil Ketua Umum, Pak Dito Bendahara, Pak Erwin Waketum, Pak John, Pak Nurdin Halid.
Pak Kahar, Ketua Fraksi, Pak Sekjen, dan Pak Doli, beserta seluruh pengurus yang berada di sini.
Pada rapat pleno hari ini kami melakukan evaluasi terhadap capaian baik pileg maupun pilpres.
Dan pada kesempatan ini kami seluruh DPP Partai Golkar mengucapkan terima kasih kepada seluruh masyarakat Indonesia.
Yang telah mendukung dan memberikan suara untuk Partai Golkar.
Rapat pleno saya juga menyampaikan bahwa DPP berterima kasih kepada seluruh caleg Partai Golkar.
Baik yang terpilih maupun yang tidak terpilih.
Karena seluruh suara yang dicoblos itu adalah suara dukungan Partai Golkar.
Dan itu yang membuat Partai Golkar sampai saat ini berdasarkan hitungan.
Dan juga real count itu berada di angka sekitar 15%.
Dan kami juga berterima kasih karena Partai Golkar yang telah memutuskan untuk memberi kemenangan kepada pasangan.
Pak Prabowo dan Mas Gibran juga mendapatkan kepercayaan rakyat di angka sebesar 58%.
Sekali lagi itu juga sebuah keputusan yang dilakukan Partai Golkar dan mendapatkan.
Nah, selanjutnya tentu kita masih menunggu hasil daripada pemilu.
Perhitungan pemilu oleh KPU dan Bawaslu pada tanggal 20 Maret.
Dan sampai dengan hari ini kami juga mengapresiasi seluruh KPU, KPUD dari tingkat provinsi maupun kabupaten kota dan nasional.
Demikian pula Bawaslu dari tingkat nasional, provinsi, dan kabupaten.
Bahkan juga mereka mengapresiasi metode perhitungan quick count yang tidak banyak negara melakukan hal itu.
Dan perhitungan tersebut berdasarkan hal yang sifatnya saintifik.
Nah, tentu berikut saya juga mengapresiasi apa yang diprediksi Partai Golkar.
bahwa partai golkar yang diperhitungkan adalah yang berbeda dengan perhitungan yang diperhitungkan dari kpu dan bawaslu
Akan memperoleh kursi yang signifikan dan signifikan itu di atas 100.
Dan dari hasil perencanaan yang disiapkan selama 2 tahun, alhamdulillah memberikan hasil.
Karena Partai Golkar menjadi partai pemenang di 15 provinsi.
Dan kemudian dalam rapat juga kita membahas terkait dengan linearitas yang selalu menjadi catatan bagi Partai Golkar.
Alhamdulillah dalam pemilu kali ini Partai Golkar pemilihnya linier untuk DPR kabupaten kota, provinsi dan nasional.
Sekaligus juga linier dengan presiden yang disukung oleh Partai Golkar.
Oleh karena itu ini sebuah capaian yang menunjukkan soliditas dan kekuatan mesin Partai Golkar dari pusat, provinsi, kabupaten, kota.
Dan juga betapa.
Caleg Partai Golkar berjuang dengan kompak.
Hasil secara resmi masih kita tunggu.
Namun hari ini kita sudah mempersiapkan untuk pilkada ke depan.
Jadi Partai Golkar sudah mengeluarkan lebih dari 1.040 penugasan.
Penugasan untuk bupati, wali kota, gubernur.
Dan sekarang adalah persiapan untuk evaluasi.
Jadi ada beberapa calon yang maju ke DPR.
Dan hasil suaranya signifikan.
Dan tentu kita akan melihat kelanjutan daripada mekanisme pilkada nanti.
Dan oleh karena itu dalam 3-4 bulan ke depan Partai Golkar akan berkonsentrasi ke sana.
Partai Golkar akan melakukan survei untuk pilkada.
Dan tentu dari survei pilkada itu nanti kita akan memetakan kesiapan dari calon.
Dan ada calon yang sesudah.
Ada calon yang sudah mengatakan tidak akan lanjut.
Dan ada calon yang baru.
Yang kemarin dalam pemilu legislatif angkanya tembus ratusan ribu.
Sehingga ini semua akan dievaluasi untuk pilkada mendatang.
Ini kan Partai Golkar suaranya cukup signifikan.
Besarnya Pak. Kira-kira daerah-daerah mana aja?
Mungkin bisa disampaikan menjadi lumbung suara Partai Golkar.
Katanya juga Jawa Barat saat ini menang Golkar di sana.
Tentu kita akan persiapkan.
Seperti pemilu kada sebelumnya, Partai Golkar menang 60%.
Jadi tentu kita akan lihat berbasis pilihan tersebut.
Dan tentu diupdate dengan hasil pemilu legislatif nanti.
Jadi pertama, pemerintahan ke depan adalah pemerintahan yang diusung oleh Partai Golkar.
Jadi ini adalah bagian Partai Golkar adalah bagian dari pemerintahan mendatang.
Jadi tentunya ini memperkuat.
Konstruksi dan postur pemerintahan selanjutnya.
Dengan banyaknya suara Golkar ini, apakah Golkar juga mengincar DPR 1 ini?
Masalah DPR nanti kita akan putuskan pasca dilantiknya DPR.
1 Oktober nanti. Tapi kan ada rumor kalau misalnya ada skenario untuk merebut kursi.
Partai Golkar tidak pernah merebut.

Terima kasih Pak Airlangga, saya Radit dari liputan6.com. Terkait Munas, apakah sudah diobrolkan?

Tidak ada munas, kita akan bicara kemenangan pileg dan pilpres.
Pak, sekaligus tadi lagi rame bahwa Presiden Jokowi itu.
Partai Golkar itu Bapak menanggapinya seperti apa?
Pak Jokowi dan Partai Golkar memang sudah rapat, Pak.
Jadi karena sudah rapat, sudah beriringan.
Lihat saja iklan-iklan Partai Golkar bersama Pak Jokowi.
Sehingga tentu itu menunjukkan bahwa kedekatan Pak Jokowi.
Dan kenyamanan Pak Jokowi dengan Partai Golkar.
Munas Desember 2024. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Yasir Neneama.
Program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV dan
Lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.